Berarti bapak lu yang bohong.
Yang waktu itu nyari kontrakan ya? Ayo.
Sama saya aja, Mas Edi.
Eh, Tis, aus ah. Ayo. Minggir.
Bener kan kata bapak saya?
Berarti lu kagetan.
Saya udah kagetan.
Kan Aninya lagi kerja.
Saya cuma liatin pintu rumahnya aja.
Ngapain lu liatin pintu rumahnya Ani?
Sebelum saya gila beneran.
Jangan pergi dulu loh.
Terima kasih ya, Bu.
Potati tahu enggak?
Gara gara diputusin sama ceweknya.
Dia kecewa, terus mabuk duren.
Iya, mabuknya parah.
Dia juga ngajak-ngajak.
Bisa nggak sih jawabnya itu?
Dagangan udah habis.
Kalau udah ada barangnya.
Jadi Bang Ojak itu juga mabuk duren?
Sama kayak Mas Pur.
Pasti karena Bang Ojak stres ngadepin mertua.

Mertuanya Bang Ojak itu emak saya, Bu.
Bu.

Nanti kalau handphone cerdasnya sudah ada di tangan saya.
Kita main cerdas cerdasan handphone ya.
Eh, Tis.
Kata handphone lu cerdas.
Tapi kalau lu nya kagak percuma.
berarti bapak lu yang bohong
Lu yang bohong.
Yang waktu itu nyari kontrakan ya?
Sama saya aja, Mas Edi.
Tis, haus ah.
Sama saya aja, Mas.
Lu yang minggir.
Bener kan kata bapak saya cerdas.
Ini saya bawa titipan dari maknya Bang Udin.
Eh, kenapa dikasih gue?
Kebetulan baru aku mau cari kau.
Handphone cerdas yang kau pesan sudah kudapat.
Mantap kali kau.
Bang, gimana caranya lainnya, Bang?
Saya mau pis bukan.
Mana aku tahu, Tis.
Cobalah kau tanya dia.
Mas Edi tahu?
Saya nggak mau tahu.
Kau bayar dulu.
Nanti saja, Bang.
Saya tahu, Bang.
Kalau lo tahu, kenapa makan lo bunyi?
dunia gue nyelip jepik
Lo ganggu.
Kasih gua.
Tadinya gue mau ke rumahnya si Ani.
Ketemu sama nyaknya si Udin ngantuk.
Gue lah suruh nganterin rantang ke parkiran.
Tempat mangkal si Udin ngantuk.
Terus lo ketemu sama Udin ngantuknya?
Untung gue ketemu sama temennya aja.
Kalau gue ketemu langsung sama Udin ngantuk.
Gue colok tuh matanya yang ngantuan.
Emang lo ada masalah apaan Udin ngantuk?
Dia sama nyaknya.
Udah bikin sengsara hidup gue.
Tiap gue mau ketemu sama si Ani.
Lu kenal sama Udin Ngantuk?
Bukannya kena lagi.
Gue mau udahin ngantuk temen satu SMA.
Kalau sekolahan kita mau tawuran.
Dia maju paling duluan.
Sekolahan yang kita mau serang dilewatin.
Saya berhenti di sini aja.
Kok berhenti di sini?
Kan belum sampai rumahnya.
Saya mau cari makanan dulu, Kang.
Tahu caranya main pis bukan?
Oh, tahu Kang.
Ojeknya nggak usah bayar.
Ini beneran gratis ini, Kang?
Iya, asal saya diajarin.
Main facebookan.
Waduh, makasih banyak nih, Kang ya.
Masakannya abang.
Masakannya abang enak.
Yakin lo kagak pedes?
Nah, sekarang tinggal kasih nama aja nih, Kang.
Boleh yang tidak sebenarnya?
Oh, boleh, boleh, Kang.
Juragan ojek pengkolan.
Kalau itu mah kepanjangan, Kang.
Kalau Tisna Caem, boleh nggak? Boleh. Tapi ada nama lain nggak, Kang?
Imut maksudnya? Iya. Boleh, Kang.
Tapi kan Kang Tisna nggak imut. Lo bohongin gua.
Ampun bang, kirain abang kuat.
Namanya jangan itu atuh, Mas.
Malu sama temen-temen di seluruh dunia.
Ya udah, namanya mau apa?
Yang tadi aja.
Bang, ini Bang minum.
Diri lo. Hadap kiri lo.
Pergi. Jangan lo balik lagi kemari. Jangan usir saya, Bang. Pergi.